Pertama kalinya setelah dipasangkan dengan Saifullah Yusuf dalam pemilihan Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Timur, Putih Guntur Soekarno menyampaikan pidato politiknya.
Di hadapan para kiai dan pendukungnya, Putih yakin dapat memenangkan pemilihan gubernur meski ia tidak begitu dikenal di Jawa Timur.
Dan berikut profil Puti Guntur Soekarno.
Mau? Ibu-ibu? Setuju? Ibu-ibu akan bangga ketika memiliki seorang pemimpin dari perempuan.
Beginilah gaya Putih Soekarno saat menjadi juru kampanye untuk pemilihan kepala daerah di Kuningan, Jawa Barat.
Gaya bicaranya yang lantang mirip proklamator Bung Karno membuat dirinya dipercaya mendampingi Saifullah Yusuf sebagai calon wakil gubernur Jawa Timur.
Dalam sambutannya, Putih bernostalgia dengan menyebut pasangan ini sebagai representasi dari generasi pendiri bangsa.
Gus Ipul cicit dari Kiai Haji Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama dan Putih, cucu Soekarno.
Meski terlambat muncul, anggota DPR RI itu yakin mesin partai bisa memperkenalkan dirinya kepada pemilih.
Apalagi koalisi PKB dan PDI Perjuangan pendukung pasangan ini bertambah dengan masuknya Gerindra dan PKS.
Saya memohon dukungan.
Doa terutama dari para yai, para nyai, agar kami berdua ke depan bisa mewujudkan cita-cita perjuangan.
Putih Guntur mempunyai nama lengkap Putih Pramatana Puspa Seruni Paundrianagari Guntur Soekarno Putri.
Ia lahir di Jakarta 26 Juni 1900.
Ia adalah seorang anggota DPR periode 2009-2014 dan 2014.
Cucu Presiden pertama Republik Indonesia ini merupakan anak pertama Guntur Soekarno Putra.
Berbeda dengan ayahnya, saat ini Putih memilih terjun ke politik dan bergabung dengan PDI Perjuangan.
Akankah Putih dapat mendongkrak elektabilitas Gus Ipul?